Nah, kalau yang satu ini pizza dengan topping oncom, kacang, serundeng, hingga ayam.
Bahan rotinya pun bukan tepung, melainkan beras ketan.
Beras ketan yang dihaluskan lalu dijemur terlebih dahulu.
Ada empat isian bangkerok nih, mulai dari oncom, kacang, serundeng, dan ayam.
Beras ketan dicampur dengan bumbu-bumbu, lalu dimasak hingga setengah matang.
Nah, jadi si bangkerok ini hampir sama dengan ulen yang biasanya ulen digoreng.
Tapi ini dibakar jadi ada aroma si smoke-nya. Terus dari rasanya juga lebih kaya.
Pas rasanya, ketannya juga lembut, nggak keras.
Ini sebenarnya si Bibi kan bisa bikin sesuatu yang unik gitu ya.
Masih tradisional, orang jarang jarang bisa bikin.
Kepikiran aja untuk dipasarkan gitu.
Dan akhirnya emang respon masyarakat tuh luar biasa.
Bangkerok ini dibanderol dengan harga mulai Rp20.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.